Dari enam agenda prioritas.
Bagi negara-negara emerging market.
Dampaknya terhadap ekonomi Indonesia.
Tidak ada dampaknya terhadap ekonomi.
Juga terhadap ekonomi global.
Dan dikomunikasikan secara baik.
Dampak dari normalisasi kebijakan negara maju itu.
Seperti negara kita, Indonesia.
Kebijakan di emerging market.
Bisa dilakukan secara baik.
Supaya negara-negara emerging market.
Agar lembaga moneter internasional.
Kekuatan yang kita sebut.
Kondisi yang tidak menentu ini.